Alicia Dwi Fitri Amanda dan Philip Biondi.
Dua pemuda asal Jakarta dan Bandung ini.
Terancam hukuman 3 bulan penjara.
Karena memberi minuman keras terhadap satwa.
Dilindungi di Taman Safari Cisarua, Bogor, Jawa Barat.
Ulah keduanya diunggah di internet.
Hingga viral di media sosial.
Saat ini kasus kejahatan terhadap satwa.
Di Taman Safari tengah diusut kepolisian Jawa Barat.
Tetapi saya tetap menghormati hukum.
Dan yang bersangkutan juga secara sadar tidak apa?
Tidak perlu dipanggil, datang ke Polres.
Kita lakukan pemeriksaan yang bersangkutan.
Mengaku itu dan sekaligus minta maaf.
Nah, nanti kita akan panggil dari pihak TSI.
Tapi belum datang.
Itu ada di KUHP namanya penganiayaan binatang.
Ancaman hukumannya memang ringan.
Kurang lebih 3 bulan.
Sebelumnya, pengelola Taman Safari.
Melaporkan ulah keduanya ke polisi.
Setelah video mereka viral di media sosial.
Philip spontan aja buka di Kudanil.
Jadi sebenarnya itu nggak ada.
Kesengajaan, nggak ada faktor.
Diniatin atau gimana.
Saya berdua dengan Philip.
Minta maaf yang sebesar-besarnya.
Kami sangat menyesal.
Sudah melakukan hal konyol yang benar-benar fatal ini.
Sudah melakukan tindakan bodoh ini.
Kedatangan kami ke sini untuk klarifikasi ya.
Katanya ada desakan-desakan atau teror-teror.
Kepada pihak keluarga dan.
Sampai membunuh gitu?
Langsung ke handphone atau ke media sosial?
Media sosial lewat Instagram.
Tindak pidana ringan kepada kedua pelaku.
Masih dalam proses penanganan aparat kepolisian.
Keduanya sengaja mendatangi polisi untuk mengakui ulahnya.